Aduh, susah ini. Aduh, bantuin dong, dorong.
Duluan, gue duluan. Gue duluan. Ayo, ayo. Kaki gue jangan, kaki gue jangan dipegangin. Gimana Aduh, aduh. Eh, kakak.
Iya, kalau sampai ketemu Ustadz Musa.
Walah, kalau itu.
Kita berdoa aja.
Biar Ustadz Musa nggak nyari kita gitu loh.
Aku mau bersihin nama baik aku.
Aku mau cari orang yang buka kandang kambing itu.

Kalau penjahatnya beneran ada.
Terus penjahat ada banyak.
Tuh, gawat tenan iki kan.
Terus kita ini piye, Kal? Jadi gimana?
Sekarang kita cari alat-alatnya.
Biar jadi ada penjahat.
Eh, mau ngapain?
Itu bukan urusan kamu.
Ke sana. Kurang peternakan.
Ya mana aku tahu.
Ada apaan? Kok harus ditahan?
Oh my God, susah banget deh ngomong sama kalian. Udah, assalamualaikum.
Kal, tadi kamu ngapain sih juga mau diinjak sama cewek?
Keinjek ya?
Yaudah, sekarang ini gimana? Kita jadi nggak nyari alatnya?
Ya udah gini gini aja, gini aja.
Kalian berdua nyari alat-alatnya.
Aku yang nyusulin Amalia sama Cecil.
Oke, takutnya ada apa-apa.
Ada kambing kabur.
Kenapa nggak dikejar?
Nggak tahu sih.
Nggak tahu, nggak tahu, tapi ngejar gitu.
Aku tuh dikejar tapi nggak tahu gimana.
Anak-anak maneng semua di sini pada aman.
Semua tenang aja Ustazah ya.
Kan ada empo sama Pakde.
Mpok bakal jagain anak-anak santri semuanya.
Suara positif, dengerin.
Jangan-jangan lagi pacaran sama kambing dia nih.
Itu pasti, Pak De.
Kami ngapain di sini sih?
Aduh.
Nih, nih, nih.
Bekas kambing tuh, bekas kambing.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, sekali-sekali.
Siti minta ya Allah, jangan.
Jangan-jangan dia di sini.
Gimana sih?
Ada.
Pabrik itu peternakan tanpa harus dibakar. Ah, lu pakai nanya. Lu nggak lihat apa semalam?
Tuh anak-anak pada sholawatan, pada baca doa, makan bareng. Masa tiba-tiba kita acak-acak kan gak enak.
Aduh, kalau bukan bos yang nyuruh mah gua kagak mau. Ya juga sih. Terus kalau kita
Nggak ngelakuin gimana? Ntar bos marah-marah sama kita. Ah, udah.
Tuh, lu perhatiin. Itu kan anak pemilik peternakan kan?
Terus gimana dong? Ya lu pakai nanya lagi. Udah ikut gue cepetan.
Dia tahu kok, ini kan emang peternakan papa kamu. Cislyah minta maaf. Kalau kamu
Tahu kenapa kamu ngusir aku? Ya udah sih, kan udah minta maaf, masih aja ngambek, maaf.
Gak bakal aku maafin. Ih, gimana sih? Orang minta maaf juga. Jawab iya. Udah, sabar aja lah, Mil. Kamu kan tahu saudara kamu kayak
Enggak, orangnya sama-sama aja judes.
Mana sih orang? Neng? Neng? Masuk lagi. Masuk, masuk. Ke mana lagi tuh?
Aduh, lu sih pakai gitu, jadi kabur dah tuh.
Lu sih nyalahin gua mulu.
Mulu ya.
Lagi.
Aduh, cepetan buka. Dulu susah ini.
Woi, bukain. Gue duluan, gue duluan.
Kaki gue jangan dipegangin.
Ini kaki gue nyangkut. Aduh.
Eh, lalu mah.
Iya, buka cepetan, Bu.
Tinggal dibuka.
Kan di kamar ada jendela.
Apa jangan-jangan mereka keluar lewat jendela?
Waduh. Kita ke depan.
Wah, alhamdulillah akhirnya bisa tangkap kambingnya.
Mana dia?
Ngapain di kamar saya?
Sisil tuh, ada kambingnya di dalam kamar kamu.
Pegang ininya.
tidak ada tidak ada
Ini dia, ini dia.
Ya, mana dia?
Ayo.
Itu kan.
tuh tuh tuh